yang memang sejak awal diprediksi berlangsung ketat ataupun sengit
Juru bicara TKN Arya Sinulingga menganggap seruan itu merupakan bentuk dukungan program pada Jokowi selaku presiden. Menurut Arya, Tjahjo melakukan hal itu agar program Jokowi dapat selesai hingga akhir masa jabatan pada Oktober mendatang. Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia kemudian menanggapi hal ini. Anggota Bawaslu RI Fritz Edward Siregar mengingatkan bahwa sudah ada nota kesepahaman antara Bawaslu dengan berbagai pihak, termasuk Tjahjo selaku Menteri Dalam Negeri. Namun Fritz enggan berkomentar terkait tindak lanjut terhadap pernyataan Tjahjo yang berpotensi melanggar aturan kampanye itu. Ia hanya mengingatkan bahwa ada peraturan Bawaslu nomor 6 tahun 2018 terkait netralitas ASN. Ya, keberadaan aparatur sipil negara atau ASN tidak lepas dari sorotan dalam kontestasi Pilpres 2019 yang memang sejak awal diprediksi berlangsung ketat ataupun sengit. Dan yang terbaru, pernyataan Mendagri Tjahjo Kumolo meminta ASN tidak netral.
Dan menyampaikan program Jokowi JK menuai pertanyaan hingga muncul tanggapan dari kubu lawan.
Menilai Mendagri ini offside.
Bagaimana posisi ASN di tengah tarik-menarik kepentingan politik jelang Pilpres 2019?
Benarkah ada indikasi menyeret ASN untuk mendukung salah satu paslon?
Kita akan ulas malam hari ini.
Di studio sudah ada tiga narasumber.
Ada sebelah kiri saya Bang Jerry Sambuaga, jurubicara TKN Jokowi Maruf.
Mas Jerry, selamat malam.
Apa kabar, Mas Jerry?
Dan di tengah sudah ada Mas Suhud Aliuddin, jurubicara BPN Prabowo Sandi.
Mas Sus, selamat malam.
Apa kabar Mas Uhud?
Dan di ujung sudah ada Mas Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem.
Mas Fadli, selamat malam.
Apa kabar Mas Fadli?
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan di ujung telepon sudah ada Pak Bahtiar Baharudin, Kapuspen Kemendagri.
Selamat malam Pak Bahtiar.
Waalaikumsalam Pak Bahtiar.
Nanti saya juga akan coba berdialog dengan tiga narasumber di sebelah saya tentunya.
Tapi saya ingin ke Anda terlebih dahulu.
Pak Bahtiar, kami coba untuk minta penjelasan dari apa yang dimaksud oleh Mendagri Cahyokumolo ini.
Menyoal tentang ASN yang tidak boleh netral dan menyampaikan program-program Jokowi JK.
Ini sebenarnya arah pernyataan ini ke mana, Pak Bahtiar?
Ya, pertama saya jelaskan dan tegaskan bahwa yang dikutip itu tidak utuh.
Dan tidak lengkap. Oke.
Saya sendiri hadir dalam acara kemarin di Jogja itu.
Pada rapat BPSDM seluruh Indonesia.
Pak Menteri itu jelas menyatakan dalam kehidupan politik.
ASN harus mematuhi undang-undang pemilu.
Peraturan Bawaslu, peraturan KPU.
Dan harus netral dalam konteks pemilu penyelenggaraan.
Itu clear dan jelas sekali Pak Menteri mengulang itu.
Di awal acara maupun di akhir acara.
Pada saat doorstop juga ditegaskan juga seperti itu.
Nah, apa yang dimaksud dengan Pak Menteri?
Dalam konteks jadi netral dalam hal kehidupan politik pemilu iya.
Tetapi dalam hal posisi kami sebagai aparatur sipil negara, sebagai birokrasi.
Sejatinya aparatur itu memang tidak netral.
Tidak netral karena dia harus berpihak pada kepentingan negara.

tidak netral dalam hal kepentingan negara
tidak netral dalam hal kepentingan negara
Kriminologis kan bisa didefinisikan bebas atau tidak terikat.
Sementara pegawai negeri itu dia terikat dengan aturan.
Terikat pada konstitusi.
Dia harus menjalankan seluruh kebijakan, peraturan perundang-undangan, program-program.
Siapa pun presidennya, siapa pun gubernurnya, siapa pun bupatinya.
Nah, dalam konteks itulah Pak Menteri menyampaikan yang dimaksud yang tidak netral.
Dalam konteks politik iya.
Tapi dalam konteks menjalankan tugas-tugas kenegaraan, ya dia wajib melaksanakan tugas-tugas itu.
Tidak boleh diam dia.
Iya, Pak Bahtiar.
Jadi netral itu harus dipahami dalam konteks dan konteks kontennya gitu.
Jadi kalau netral itu kan tidak berpihak, tidak berwarna.
Netral itu adalah bebas atau tidak terikat.
Kalau pegawai negeri diartikan bebas, dia terikat.
Jadi justru dia keliru dalam konteks menjalankan tugasnya itu. Nah, kalau
Tapi dalam konteks pemilu clear Pak Menteri menyampaikan ya.
Tunduk pada aturan.
Jadi ada dua konteks begitu ya soal netralitas ini.
Pertama adalah soal.
Ini kan potongan saja.
Cuplikan yang di oleh teman-teman.
Dan lengkap sehingga memberi pengertian yang informasi yang berbeda.
Dengan apa yang dimaksudkan itu. Jadi.
Pak Menteri menyampaikan.
yang kita harus berhati hati
Itu harus tidak boleh ragu-ragu.
Siapa pun presiden, siapa pun gubernur.
Bupati wali kota.
Yang harus menjalankan program.
Ya, Pak Bahtiar.
Tugasnya itu.
Baik, Pak Bahtiar.
Kami juga ada sebenarnya apa.
Pernyataan utuhnya dari Pak Cahyo.
Mungkin saya akan bacakan beberapa di antaranya.
Tugas kita ya harus mendukung.
Jangan sekarang ada netral.
Baik, malah ada yang mau tahu.
Ikut menyerang menentang kebijakan pusat dan lain sebagainya.
Tapi begini Pak Bahtiar.
Oke dalam dua konteks itu.
Tapi saat ini kan sedang musim pilpres ya.
Kemudian pernyataan ini tentu bisa.
Menuai tanggapan yang beragam.
Tidak hanya sebatas bahwa netral.
Dalam yang tadi Anda maksud.
Bagaimana Pak Bahtiar?
Iya, dalam konteks pilpres.
Pemilu Pak Cahyo, Pak Menteri Dalam Negeri.
Jelas harus netral pegawai negeri.
Aparatur negara itu.
Tapi dalam konteks menjalankan tugas.
Tugas sebagai birokrasi.
Mesin birokrasi, mesin negara.
Dia tidak boleh berhenti bekerja.
Bayangkan kalau netral bebas.
Tidak terikat dia, boleh diam gitu.
Berhentilah pemerintahan ini.
Jadi harus mendukung presiden.
Ataupun kepala daerah yang sedang memimpin.
Begitu kira-kira dalam konteks.
Dia tidak boleh ke kiri dan ke kanan.
Dia harus bekerja tegak lurus.
Siapa gubernur, bupati, wali kotanya gitu.
Kalau birokrasi berhenti bekerja.
Atau bebas mendukung.
Atau tidak boleh mendukung.
Atau tidak bekerja.
Lah, kacau pemerintahan ini.
Tapi kalau dalam konteks pemilu.
Ya jelas harus netral sesuai undang-undang pemilu.
Pak Menteri menyampaikan dengan tegas itu kok.
Cuma jangan dikasih pengertian.
Diajari pegawai untuk.
Misalnya Anda boleh menentang kebijakan.
Wah, itu kacau itu.
Kalau pegawai negeri misalnya ikut mencela pemerintahan.
Wah, kacau itu.
Kalau pegawai negeri sudah kita ajari seperti itu.
Pak Bahtiar, yang jelas tidak.
Yang cukup ramai.
Tidak hanya apa yang terjadi kemarin.
Mengenai apa namanya.
ASN tidak boleh netral dan sebagainya.
Seperti tadi Anda sudah jelaskan.
Pernah ada juga soal dana desa misalnya.
Yang mengatakan bahwa Pak Jokowi dan lain sebagainya.
Agak-agak mirip ini modelnya.
Pak Bahtiar, bagaimana?
Lagi-lagi tidak utuh informasinya.
Yang rakor di Ancol itu.
Presiden hadir dalam konteks sebagai kepala negara.
Apa salahnya Presiden hadir dalam program?
Yang sudah rutin dilakukan.
Mengingatkan kepala desa.
Dalam konteks program pemerintahan.
Ya nggak ada persoalan.
Yang salah itu.
Kalau misalnya mari dukung pilih 01.
Itu masuk ranah kampanye begitu ya?
Tapi kalau kepala kepala negara.
Hadir sebuah acara pemerintahan.
Ya memang seperti itu.
Anggota DPR juga diundang sebagai narasumber.
Ya biasa saja gitu. Oke.
Jadi tidak ada mengarahkan ASN ke mana.
Itu tidak ada begitu?
Kalau itu pernyataan jelas Pak berkali-kali.
Kan rekamannya juga lengkap.
Bahwa dalam konteks kehidupan politik.
Dan komisi pemilu.
Aparatur negara.
Pak Bahtiar Baharudin.
Terima kasih sudah memberikan penjelasan.
Terima kasih Kapuspen Kemendagri.
Tadi sudah mendengar ya.
Maksud kita bersama dengan.
Apa sebenarnya yang dimaksud oleh
Sebatas sampai di situkah menurut Mas Uhud?
Atau sebenarnya ada motif yang lain?
Maksud yang lain?
Dari apa yang disampaikan oleh.
Kemendagri Pak Cahyokumolo?
Kalau kami lihat.
Ini kan jurusnya sama ya.
Jurusnya sama dengan apa yang dilakukan.
Oleh para kepala daerah.
Dia mengatakan bahwa.
Ini kan kita kerja ketika libur.
Sudah izin segala macam.
Artinya ada aspek yang selama ini.
Ditabrak dengan kasat mata.
Dengan jelas tanpa malu-malu.
Artinya bahwa pejabat publik.
Harus menempatkan diri pada.
Proporsi yang benar, yang baik.
Artinya dia mendidik publik, dia.
Dia mendorong ASN itu.
Supaya bersikap netral.
Artinya ini kan kampanye.
Hanya terselubung lah dalam tanda kutip ya.
Artinya semua juga tahu bahwa.
Ini sekedar apa?
Bersembunyi di balik undang-undang.
Apa segala.
Yang kepala daerah apa yang Pak Cahyo?
Ya, termasuk yang Pak Cahyo ini.
Bagaimana berita yang muncul juga.
Ada kesan bahwa ini memang mendorong.
Semacam penggiringan opini.
Semacam dalam tanda kutip.
Saya kira ini yang harus dicermati.
Oleh banyak pihak.
Jadi laporan tadi.
Saya kira ini menjadi ujian.
Sekali lagi ujian.
Kepada Bawaslu dan juga Gakumdu.
Artinya membuktikan bahwa.
Hukum ini memang tegak gitu.
Tidak lagi ada alasan.
Tidak cukup bukti.
Ini saya kira hal-hal yang masyarakat sudah.
Kami juga melaporkannya juga sudah.
Paling juga nanti selesai di sini gitu.
Dalam masalah ini kita serahkan saja.
Ada publik menilai bahwa.
Ini ada semacam permainan.
Mengakali bahasa itunya.
Hukum itu menjadi tidak ada artinya.
Bahwa pejabat itu dilarang untuk berkampanye.
Bahwa ASN itu harus netral.
ini akhirnya kan jadi
Bahwa kemudian misalnya tadi dikatakan.
Tidak ada ajakan memilih 01.
Tidak ada kampanye secara langsung.
Apa yang dilanggar?
Iya, artinya kan secara
Ini juga di berita-berita yang muncul.
Misalnya ketika saya diwawancara.
Juga beritanya seperti itu.
Artinya ada semacam apa.
Ajakan secara halus begitu ya?
Ataupun apalah semacam itu.
Saya kira ini kan sebetulnya apa beda gitu.
Dengan cuma istilahnya saja yang diganti-ganti.
Saya kira ini yang harus diperhatikan oleh.
Oh, nggak ada bedanya.
Hanya penggunaan istilah saja.
Ini kan permainan semantik Agar tidak kena.
Agar tidak masuk aspek hukum.
Ini kan semantic game saja gitu.
Artinya ini permainan kata-kata.
Untuk berkelit dari jeratan hukum.
Saya kira masyarakat sudah bisa menilai ya.
Hal hal seperti ini.
Artinya komunikasi yang standar gitu.
Bahwa oh, ujungnya akan seperti ini.
Oh, ujungnya seperti ini.
Kita bisa tebak.
Ujungnya apa sih maksudnya Mas?
Tidak ada pelanggaran.
Ini sudah biasa gitu.
BPN itu melihatnya.
Tapi kami akan tetap berupaya.
Pemilu ini sebagai sarana pendidikan politik rakyat.
ASN ini kita mendorong reformasi birokrasi.
Kita harus sama-sama sepakati itu.
Bahwa negara ini kan masih butuh perbaikan.
Jadi janganlah kita bermain-main dengan.
Apa istilah-istilah yang seperti itu.
Kita jujur saja terbuka gitu.
Biarkan ASN itu berjalan.
Atau sesuai dengan koridornya.
Fungsinya tanpa perlu harus didorong dorong.
Dan lain sebagainya.
Ini mau menyeret nyeret ASN atau seperti apa?
Ya, saya pikir tidak ada yang menggiring opini ya.
Coba kita lihat satu persatu kalimatnya.
Kita pahami kalimatnya secara utuh ya.
Dan juga tidak dipotong-potong sepenggal-sepenggal ya.
Karena kan di situ.
Kalau kita lihat di rekaman.
Dan juga di statement.
Kan Pak Mendagri.
Tidak bilang untuk mengajak.
Tidak ada satupun kalimat yang diupayakan.
Atau ditujukan untuk mengajak salah satu paslon.
Itu yang pertama ya.
Juga dibilang bahwa.
Dalam pengertian netral itu.
Dimaksud netral itu tidak mengerjakan apa-apa.
Kan kalau kita lihat kalimat selanjutnya kan.
Dibilang di sini kan.
Bahwa jangan sampai nanti tidak mengerjakan apa apa.
Malah ada yang tidak mau tahu.
Maksudnya itu tidak.
Sebagai bagian dari birokrasi.
Itu kan bagian seperti tadi diserahkan oleh Pak Kapuspen.
Bahwa itu adalah mesin birokrasi.
Yang harus menyelenggarakan tugas-tugas.
Baik sebagai aparatur negara.
Artinya mereka memang harus mengerjakan atasannya ya.
Kalau misalnya di daerah kan ada wali kota.
Dan wali kota bupati itu kan kita lihat.
Itu kan juga berbagai macam.
Tidak hanya juga dari partai politik.
Tidak ada secara gamblang.
Atau yang tadi Anda katakan.
Tapi tadi Mas Uhud katakan.
Ini permainan diksi saja.
Permainan kata saja.
Tapi ujungnya sebenarnya sama.
Kalau yang saya lihat.
Dan saya cermati kalimatnya.
Tidak ada upaya menggiring.
Dan juga permainan diksi.
Dibilang di situ kan bahwa.
Jangan sampai tidak ada yang mau tahu.
Artinya kan sebagai PNS.
Jangan sampai mereka justru diam.
Justru kalau mereka diam.
Tidak mengerjakan tugasnya sehari-hari.
Sebagai aparatur negara.
Sebagai bagian dari birokrasi negara.
Berarti kan tidak jalan.
Karena kan mereka-mereka inilah.
Ujung tombak dalam.
Arti mengerjakan tugas-tugas kepemerintahan.
Dan juga tugas tugas administrasi.
Kan mereka ini kan.
Banyak sekali jumlahnya.
Tidak hanya di satu titik.
Tapi seluruh Indonesia.
Dan tadi juga disampaikan.
Juga dalam statement yang disampaikan oleh Pak Mendagri.
Bahwa di situ kan ada atasannya.
Mereka harus juga mematuhi atasannya.
Dan kita ingin sampaikan.
Kita harus paham ini sebagai satu kesatuan yang utuh ya.
Wali kota, bupati, gubernur.
Itu kan mereka kan membawahi birokrasi.
Nah, kalau misalnya ASN-nya.
Atau PNS-nya tidak mau bekerja.
Berarti bekerja apa?
Berarti roda pemerintahan tidak jalan.
Tugas keseharian eksekutif itu kan harus tetap dilanjutkan.
Nah, yang kedua.
Bahwa yang paling clear dan paling jelas.
Dan yang paling kita pahami dari sebuah kalimat kalimat tadi adalah.
Tidak ada satupun unsur ajakan.
Dan sifat ajakan.
Dan kalimat kalimat yang secara tegas atau eksplisit untuk mengajak.
Walaupun ujung-ujungnya tadi kata Mas Uhud.
Sebenarnya itu ujung-ujungnya kita sama-sama tahu lah.
Gitu kira-kira ya Saya tanggapi sedikit.
Kalau kita bicara soal ujung ya.
Ini kan kita negara demokrasi.
Kalau memang merasa ada yang tidak puas.
Atau merasa ada yang mungkin tidak sependapat.
Silakan saja nanti kita serahkan kepada proses.
Kan ada Bawaslu dalam Yang pertama sudah dilaporkan.
Yang pertama yang soal kades itu ya maksud kalau salah.
Kan itu kan semua pihak berhak untuk mengeluarkan pendapat dan beropini.
Tetapi kan kita juga harus lihat secara utuh dan objektif ya.
Kalimat-kalimat yang ada.
Pernyataan pernyataan yang ada.
Dan juga lihat undang-undangnya.
Dan juga lihat peraturannya.
Kalau memang tidak ada cukup bukti dan tidak ada yang dilanggar.
Ya saya pikir ya itu biasa biasa saja.
Dan bukan merupakan bagian dari sebuah pelanggaran.
Dan saya pikir justru.
Justru itu tugas dari seluruh aparatur negara.
Untuk bekerja sesuai porsinya.
Dan juga untuk menyampaikan bahwa.
Yang namanya aparatur negara atau birokrasi itu.
Harus bekerja sehari-hari sesuai dengan tupoksinya masing-masing.
Tidak ada hambatan dan tidak ada batasan.
Bagaimana teman-teman Perludem?
Atau juga Mas Fadli secara pribadi.
Melihat ASN kita saat ini?
Di tengah pertarungan pilpres yang cukup sengit ini.
Apakah memang ada betul arah arah bahwa
Ini kayaknya mau menyeret-nyeret ASN.
Atau mungkin khawatir dengan.
Nantinya akhirnya berbuntut.
Takutnya ada kecurangan dan sebagainya.
Tapi dijawabnya nanti Mas Fadli.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas mengenai uji netralitas ASN.
Di tengah politik yang cukup keras ini.
Yang tarik menarik kepentingan.
Saya ingin ke Mas Fadli.
Membaca ASN kita saat ini.
Bagaimana sebenarnya, Mas Fadli?
Apakah memang betul ada indikasi ini?
Untuk kepentingan politik.
Sehingga memunculkan khawatiran.
Atau sebatas apa kemudian ASN sebenarnya harus bersikap?
Soal politik mereka ataupun di Pilpres.
Ya, prinsip ASN bekerja itu kan jelas ya.
Prinsipnya adalah prinsip profesionalitas.
Dan yang paling penting itu adalah netralitas.
Kalau kita berbicara soal netralitas.
Dalam konsepsi ASN.
Rujukannya tentu kepada undang undang ASN.
Nah, netralitas dalam konsepsi undang-undang ASN itu ya.
Memang tidak memberikan preferensi.
Atau keberpihakan politik.
Tertentu dalam fungsi dan tugasnya.
Terhadap peserta pemilu tertentu.
Itu yang kemudian disebut netral dalam kerja kerja ASN ya.
Di dalam undang-undang ASN.
Nah, makanya sebagai sebuah insentif politik.
ASN ini jelas sangat menjanjikan.
Jumlahnya sangat banyak.
Belum lagi nanti keluarganya.
Anak famili dan sebagainya.
Insentif politik itu ya?
Ya, makanya itu tidak bisa dimungkiri, Mas Reinhardt.
Coba kita bayangkan dari sekian ratus ribu jumlah ASN.
Kalau kemudian itu dimanfaatkan sebagai sebuah insentif politik.
Oleh peserta pemilu.
Itu sangat menjanjikan.
Nah, makanya selalu saja dalam setiap pemilihan kepala daerah.
Dalam setiap pemilu.
ASN ini menjadi salah satu aspek kategori yang dikhawatirkan terlibat dalam kontestasi pemilu.
Ditarik oleh penanggung jawab kerja kerja ASN.
Ya bisa kepala daerah, bisa gubernur.
Termasuk juga menteri yang kemudian memiliki kewenangan untuk membina.
Mengawasi dari ASN.
dan juga dari pemerintah
Sebagai sebuah kekuatan politik tentu sangat menjanjikan.
Tetapi problemnya kalau ASN itu terlibat dalam kontestasi politik.
Memberikan dukungan secara terbuka.
Menunjukkan preferensi politiknya.
Itu bertentangan dengan konsepsi netralitas ASN tadi.
Di dalam undang-undang ASN itu clear sekali disebutkan.
Bahwa ASN itu harus menjaga perilakunya, tindakannya, ucapannya.
Baik ketika sedang bertugas maupun tidak sedang bertugas.
Karena kan dia menjadi ASN itu statusnya 24 jam melekat pada dia.
Kalau tadi dikatakan oleh Kapus Pen, Kemendagri,
Atau mungkin kita lihat lagi pernyataan dari Pak Cahyo begitu ya.
Anda melihat yang sama tidak bahwa ini ada permainan kata saja sebenarnya?
Kalau mau spesifik ke narasi-narasi yang disampaikan oleh Pak Cahyo Kumolo.
Termasuk yang mengumpulkan menteri, mengumpulkan ASN, mengumpulkan kepala desa.
Menurut saya memang harus berhati hati soal melibatkan ASN.
Termasuk juga kepala desa.
Statement Pak Cahyo itu yang mengatakan.
Asn tidak boleh netral itu memang bisa menimbulkan tafsir yang bermacam-macam.
Meskipun tadi Pak Baktiar menjelaskan secara utuh.
Sebetulnya maksudnya mendorong ASN untuk bekerja secara proporsional.
Sesuai dengan tugas dan fungsinya.
Tapi dalam kompetisi pemilu.
Tafsir tidak boleh netral ini tentu rujukannya adalah undang undang ASN.
Tafsir orang bisa ke mana mana.
Nah, termasuk juga kalau kemudian ASN diminta untuk mensosialisasikan program.
Dan capaian dari presiden, dari kepala daerah.
Pertanyaannya, apa memang iya itu tugas setiap ASN?
Nah, tugas ASN itu kalau kita rujuk pada undang-undang ASN.
Adalah melaksanakan peraturan perundang undangan.
Dan melaksanakan perintah pimpinannya.
Sepanjang itu berkesesuaian dengan peraturan perundang undangan.
Nah, kalau kemudian diminta ASN untuk mensosialisasikan.
Keberhasilan program pemilihan presiden kepala daerah misalnya.
Pertanyaannya harus dilihat lebih spesifik lagi, Mas Reinhardt.
Apakah iya semua ASN bertugas mensosialisasikan program?
Tugas ASN itu kan melaksanakan.
Tugas, fungsi, dan wewenang jabatannya.
Kalau memang ingin mensosialisasikan program.
Itu kan ada tugas-tugas spesifik dari ASN tertentu.
Misalnya humas pemerintah daerah, humas gubernur.
Yang tentu kalau memang perlu disosialisasikan keberhasilan program.
Ya mereka yang menjelaskan, bukan tugas semua ASN.
Bukan tugas semua ASN yang dikumpulkan.
Nah, makanya itu yang menurut saya harus berhati-hati.
Dalam kemudian berbicara di depan ASN.
Karena kasihan ya kalau kemudian ASN ditarik ke dalam konteks politik.
Dan kemudian.
Konsekuensinya kan bisa panjang pasca pemilu.
Kalau kemudian dia ketahuan memiliki preferensi politik tertentu.
Bahkan berfoto dan segala macam pun kan diawasi betul ASN ya.
Kalau kemudian dia menunjukkan preferensi politik ketika proses kampanye ini.
Pasca pemilu nanti kemudian ternyata bukan yang dia dukung terpilih.
Itu kan bisa sanksi, bisa mutasi, kemudian bisa sanksi disiplin dan lain sebagainya.
Nah, ini mudah-mudahan ASN pada nonton ini.
supaya biar tahu sampai di mana batasan ini
Saya penting dipahami oleh ASN.
Sumpah jabatan mereka itu kan melekat 24 jam dalam status mereka sebagai ASN.
Oke baik, saya ingin ke Mas Ud.
Baik jumlahnya, keluarga-keluarganya, itu adalah insentif politik.
Dari sinikah kemudian dasar bahwa melihat tampaknya teman-teman BPN melihat.
Asn ini kok diseret seret oleh 01, kira kira begitu.
Apakah dasarnya karena itu?
Atau apa bukti bukti lain yang kemudian untuk menguatkan bahwa
ASN ini kayaknya sedang digiring-giring ke dalam pusaran politik.
Kira jelas ya, artinya misalnya dari sikap kepala kepala daerah misalnya.
Secara demonstratif menyatakan dukungan.
Itu kan secara tidak langsung mempressure orang orang di bawahnya gitu.
Artinya aparat aparat di bawahnya untuk ikut apa yang menjadi pilihan politik dari kepala daerah misalnya.
Begitu juga ketika menteri mengatakan tidak boleh netral.
Tetapi harus menyampaikan program-program Pak Jokowi ini kan asosiasi kita langsung gitu.
Artinya ini apalagi ini tahun politik kan.
Artinya kita bisa melihat ini sebetulnya penggiringan gitu, apalagi kalau bukan penggiringan.
Dan itu memang dalam rangka mengejar tadi jumlah ASN yang sedemikian besar, kemudian juga keluarga dan.
Itu kan yang dikhawatirkan oleh teman-teman BPN, penggiringan opini tadi?
Bukan hanya sekedar itu ya, artinya ini juga kan membahayakan bagi ancaman bagi demokrasi.
Artinya ketika ada upaya untuk menggiring ASN ini atau dalam tanda kutip ya, upaya menggiring ASN ke politik.
atau mendukung calon tertentu itu akan membuat asn ini menjadi penggiringan
Tentu ini kan setback sebetulnya, menarik jarum sejarah ke zaman jahiliyah dulu gitu.
Zaman apa? Orba maksudnya?
Iya, itu zaman jahiliyah.
Nah, ini yang harus diwaspadai. Sebetulnya yang lebih kita khawatirkan itu kan seperti itu.
Artinya ancaman bagi demokrasi dan juga netralitas ASN, reformasi birokrasi yang sama-sama kita dorong.
Ini tidak akan bisa berjalan.
Mas Jerry, tadi Mas Fadli katakan harusnya berhati-hati, begitu ya Mas Fadli, berhati-hati dalam momentum politik seperti ini.
sebuah hal yang tidak terlalu terangkan
Menyampaikan apa kelontaran-lontaran kalimat. Bagaimana?
Ya, saya pikir kalau memang sikap hati-hati itu harus ditunjukkan semua pihak ya.
Mendagri, penyelenggara pemerintah, ya, lalu juga teman-teman pers juga kan.
Dalam juga memberitakan juga harus proporsional dan objektif.
Karena kan juga kita tidak bisa serta merta hanya mengutip kalimat tidak secara utuh.
Sehingga mungkin konteks kalimat yang akan dimaknai menjadi berbeda.
Lalu kedua yang ingin saya sampaikan.
Wah, tadi dibilang soal tidak netral itu kan konteksnya di.
Dalam arti lihat kalimat selanjutnya.
Jangan sampai tidak mengerjakan apa-apa.
Karena begini, contoh ya misalnya kan.
Misalnya saya seorang ASN ya kan.
Kemudian atasan saya seorang wali kota atau bupati atau bahkan gubernur.
Mungkin pilihan politik saya berbeda dengan gubernur, wali kota, bupati.
Tetapi kan saya sebagai ASN misalnya, saya sebagai ASN ya.
Saya kan juga harus mengerjakan apa yang atasan saya suruh.
Misalnya suruh apa untuk kerjaan administrasi.
Untuk urusan penyelenggaraan hal hal teknis dan lainnya.
Nah, itu kan itu dipahami seperti itu.
Artinya walaupun mungkin kita tidak memberikan keberpihakan secara politik ya.
Memang dia tidak boleh.
Tetapi kan dalam hal menjalankan tugas kan tidak boleh diam.
Nah, itu maksudnya mungkin Pak Mendagri ingin mengatakan bahwa.
Dalam menyelenggarakan kesehariannya, tugas kesehariannya.
Mau 01, mau 02 atau 03 atau 04 atau apa pun ya.
Tetapi mereka kan mempunyai tugas. Tugasnya apa?
Sebagai sehari-hari sebagai ASN.
Mas Jerry, sepakat tidak dengan tadi yang Mas Fadli katakan?
ASN ini sebenarnya insentif politik.
Karena sekarang sedang Pak Jokowi sedang presiden.
Itu sedikit banyak mungkin memberikan keuntungan bagi petahana.
Karena begini, kalau kita lihat di mana-mana siapa pun presidennya.
Siapa pun pemimpinnya itu pasti akan dijadikan sebagai polemik ya.
Apakah tadi dibilang sebagai insentif politik.
Ya, bahwa itu jumlahnya besar, betul.
Tetapi sekali lagi kan kita sekarang sudah ada undang-undang ASN ya kan.
Dan kedua kan kita juga memastikan netralitas itu kan.
Terkait secara spesifik dan secara khusus dalam pilihan politik.
Jadi artinya kalau misalnya ada keluarga.
Ya, justru ini ingin membuktikan kepada seluruh masyarakat.
Bahwa ASN itu juga memang punya pilihan masing-masing.
Kan kita tidak bisa mengontrol dan juga tidak bisa mengekang.
Seorang ASN itu mau pilih politiknya siapa saja kan begitu.
Artinya ketika mereka bertugas sebagai PNS ya mereka harus profesional.
Tetap berjalan, tetapi kan pilihan masing-masing, keluarga masing-masing.
ASN punya keluarga dan seterusnya, itu kan tidak bisa langsung di apa namanya kekang atau dikontrol begitu saja.
Justru di sini letak profesionalitas dan juga netralitas.
Fadli, yang tadi katakan oleh Mas Uud.
Memang tidak secara langsung begitu ya dikatakan untuk mengkampanyekan.
Tapi pilihan-pilihan diksinya, arah-arahnya, ujungnya.
Tadi ya untuk penggiringan opini.
Kalau memang itu tidak masuk ke celah hukum.
Artinya memang ada celah hukum yang bisa digunakan begitu ya untuk apa namanya.
Supaya tidak masuk ke dalam ranah hukum kira kira begitu.
Ya, kalau di dalam undang-undang pemilu kan jelas.
Pertanyaannya apa Pak Menteri boleh kampanye?
Nggak boleh, tapi sepanjang dia cuti.
Dan kemudian tidak menggunakan fasilitas negara.
Dan kemudian tidak melakukan tindakan yang kemudian merugikan pasangan calon tertentu.
Nah, itu yang menurut saya harus diperhatikan oleh Pak Menteri Dalam Negeri.
Kalau kita membahas tadi statement Menteri.
di dalam perhubungan
Dan kemudian dia memberikan beberapa pernyataan di depan ASN dan di depan kepala desa.
Nah, sekarang kan proses ini sudah dimasukkan ke Bawaslu.
Jadi ini menurut saya Bawaslu harus menuntaskan ini.
Jangan kemudian laporan ini dibiarkan berlalu begitu saja.
Tanpa ada kejelasan.
Apakah perbuatan Menteri Dalam Negeri ketika menyampaikan pidato di depan ASN.
Di depan kepala desa itu memenuhi unsur pelanggaran di dalam undang-undang pemilu itu atau tidak.
Nah, kalau tidak memenuhi pelanggaran, apa yang tidak memenuhi pelanggarannya?
unsur mana itu
Yang tidak terpenuhi.
Kalau memenuhi unsur pelanggaran, apa indikasinya, buktinya apa?
Ini kan penting untuk dijelaskan kepada publik.
Agar kemudian ada batasan perilaku.
Ada batasan tindakan yang kemudian dipahami oleh semua orang dalam kontestasi pemilu ini.
Nah, baik itu menteri, baik itu ASN, baik itu peserta pemilu.
Kan ada batasan batasannya, Mas Reinhardt.
Apalagi ini keterkaitan antara Menteri Dalam Negeri dengan ASN dan kepala desa.
ASN dan perangkat desa, kepala desa.
Itu kan unsur yang memang tidak dibolehkan ikut.

itu clear dalam asuransi
Baik, Mas Saud, yang jelas ada beberapa kasus misalnya.
Sampai terakhir saya tahu bahwa BPN ini merekomendasikan.
Lebih baik kotak suara ditaruh di Koramil ya.
Apakah ini dasarnya juga masih terkait dengan apa yang diskusi kita?
Tapi dijawab nanti Mas Uud.
kita harus break terlebih dahulu
Prime News akan segera kembali.
Oke, yang jelas apa namanya soal ASN ini tadi kita sudah banyak membahasnya.
Sampai kemudian bagaimana aturan dan sebagainya.
Tampaknya agak-agak khawatir di BPN ini khususnya ya, Mas Uut ya.
Soal netralitas ASN, potensi-potensi kecurangan misalnya.
dan juga di pilpres u sembilan belas
Bagaimana menyikapi itu?
Jelas kami agak khawatir ya.
Pertama memang soal netralitas ini setelah kita melihat.
Bagaimana sikap kepala daerah begitu sangat demonstratif ya.
Tanpa memperhatikan etika gitu kan, mendukung.
Sehingga ini saya kira akan mempressure aparat di bawahnya.
Ini sudah kotaknya dari kertas begitu kan.
Kemudian makanya ada usulan untuk memindahkan itu ke Koramil.
Nah, itu kenapa?
Karena camat-camatnya yang kemudian.
Ya, ada kekhawatiran dari kita.
Karena memang ada.
Ada potensi ya.
Ada potensi bahwa ini akan terjadi macam-macam.
Saya kira untuk menghindari itu dan juga untuk menghindari prasangka.
Dari masyarakat juga yang begitu banyak.
Saya kira perlu ada sikap lah yang bijak untuk menghindari masalah-masalah.
Saya kira ini kan sudah terbuka.
Kepala daerah menunjukkan dukungannya.
Terus juga bagaimana para menteri juga secara demonstratif memilih diksi diksi yang.
Yang seperti itu gitu.
Yang menggiring, mengarahkan.
Ya, ada pemikiran seperti itu.
Ada kekhawatiran bahwa demokrasi ini bisa terancam.
Kalau memang kita tidak antisipasi secara optimal gitu.
Oleh seluruh aparat yang ada.
Secara politik bukankah kemudian itu misalnya salah satu keunggulan petahana?
Kalau dikatakan begitu.
Ya tapi kalau caranya yang elegan lah.
Oh, yang elegan. Ini.
Ini kan soal cara ya.
Tidak kasar seperti itu, demonstratif.
Ngomong disebar melalui media sosial.
Saya kira itu tidak etis gitu.
Artinya nggak enak dilihat.
Demokrasi juga aduh seperti apa gitu ini ya negara.
Saya kira ini kita harus kembalikan kepada realnya.
Saya kira ini pengamat juga harus bicara keras soal ini.
Ini kan persoalan demokrasi yang diancam.
Iya, Mas Jerry ini sudah mau menanggapi.
Demokrasi yang diancam, khawatiran itu sudah ada.
Evidence-evidence tadi dikatakan oleh Mas Uud bagaimana?
Ini yang Mas sampaikan tadi, saya merespon ya.
Tadi bahwa ada kepala daerah ya yang mungkin tadi disebutkan.
Ikut deklarasi, ikut mendukung ya.
Perlu kita sampaikan dan juga kita clear di sini bahwa.
Kepala daerah ini adalah politisi ya.
Mereka ini kan dipilih langsung oleh masyarakat yang ada di daerah tersebut ya.
Dicalonkan oleh partai politik dan apa pun mereka juga mewakili aspirasi politik.
Dari masyarakat yang memilih ya.
Jadi apa pun itu secara konsepnya memang kepala daerah.
Wali kota, bupati, gubernur itu memang adalah jabatan politik.
Nah, tetapi kan sekali lagi kita kan melihat bahwa ketika mereka sebagai pribadi.
Mereka sebagai.
Politisi mempunyai dukungan politik, saya pikir wajar.
Tapi caranya tadi Caranya ini yang kita.
Demonstratif di mananya yang kita harus juga lihat secara spesifik.
Karena dalam undang-undang kan sudah disebutkan bahwa kan ada tata caranya diperbolehkan kapan.
Pada saat mereka cuti misalnya.
Pada saat mereka tidak mendiskreditkan calon lain.
Pada saat mereka itu tidak berbentrokan dengan tugas-tugas negara lainnya.
Dan tidak juga dalam kapasitas mereka menggunakan fasilitas negara.
Kan seperti itu.
Nah, ini sepanjang yang kami tahu dan juga diberitakan oleh beberapa media kan tidak ada.
Kepala kepala daerah ya yang memenuhi tiga kriteria tersebut.
Artinya kan mereka tidak bisa dikatakan sebagai melanggar.
Ya kalau bahwa mereka itu politisi kan juga tidak bisa dilepaskan.
Kan itu kan sebuah fakta politik bahwa mereka melalui kontestasi pilkada-pilkada menjadi kepala daerah.
Baik bahkan walau di tingkat desa-desa ya, seperti di kampung saya di Sulawesi Utara itu.
Itu kalau kepala hukum tua bahkan kepala desa itu melalui proses pemilihan tidak penunjukan.
Nah, itu kan dari tingkat yang paling bawah saja itu sudah ada semacam demokrasi yang real.
Bahwa mereka dipilih.
langsung oleh mereka
Oleh masyarakat, membawa aspirasi dan politik masyarakat.
Dan juga ketika mereka menjadi pemimpin baik di level yang paling kecil sampai level paling tinggi itu kan mereka juga membawa tugas-tugas politik.
Nah, yang penting kan di sini yang kita soroti adalah bagaimana jangan sampai ini melanggar.
Kan seperti yang kita ketahui bersama kan tidak ada pelanggaran yang ada.
Yang tadi disebutkan itu bahwa soal kriteria pertama itu dilakukan pada saat mereka cuti atau hari libur.
Kedua, tidak menggunakan fasilitas negara.
Ketiga, tidak mendiskreditkan calon lain.
Saya pikir yang kita harus diskusikan di sini adalah bagaimana melihat itu sebagai sebuah kemasan.
Bahwa semuanya ini kan politik.
Kita tidak bisa pisahkan antara apa namanya politisi kepala daerah.
Tetapi yang paling penting bagaimana melihat itu jangan sampai ada pelanggaran.
Itu yang harus kita clear di situ.
Mas Fadli, apa tanggapan Anda mengenai diskusi yang tadi sudah berlangsung kira-kira ini?
Menimbulkan kekhawatiran dalam dua apa namanya dua apa ini kan kompetisinya antara dua saja kan gitu kan.
Artinya tentu yang satu merasa dirugikan, kira kira begitu.
Ya, kompetisinya jadi dua pasangan calon tentu ini.
Kalau kita tarik jauh ke belakang ya karena ada sistem pencalonan presiden yang bermasalah.
Yang kedua menurut saya soal keterlibatan kepala daerah itu, keterlibatan juga kemudian aktor aktor politik yang lain.
Sebetulnya sekarang pekerjaan rumahnya adalah soal bagaimana menerapkan konsistensi aturan.
Larangan larangan, batasan batasannya kan clear di dalam undang undang pemilu.
Nah, sekarang tinggal bagaimana kemudian menteri kalau mau berkampanye ya cuti.
nah kemudian kalau sedang berpidato di depan asn di depan kepala desa
nah kemudian kalau sedang berpidato di depan asn di depan kepala desa
Dan itu merupakan atribut dinasnya.
Dan kemudian itu merupakan program penyelenggaraan pemerintahan.
Ya jangan kemudian menarasikan dukungan-dukungan politik yang itu bisa menimbulkan preferensi tertentu.
Dan sakwasangka oleh banyak pihak.
Nah, itu yang kemudian harus diperhatikan.
Nah, kalau kemudian keterlibatan kepala daerah itu secara demonstratif ya.
Disampaikan oleh Pak Suhud tadi itu berpotensi menimbulkan tekanan kepada bawahannya.
Ya tinggal diatur saja ke depan.
Kemudian misalnya tidak boleh lagi ada deklarasi kepala daerah secara terbuka.
Sekarang kan problemnya di undang undang itu kan tidak ada larangan soal itu.
Nah, teman teman partai politik menurut saya memang mendorong saja untuk membuat regulasi itu.
Nah, misalnya boleh kemudian berkampanye, tapi tidak boleh memberikan deklarasi.
Tidak boleh menunjukkan itu di ruang-ruang terbuka.
Ya, itu kan bisa saja.
Mas Fadli, seberapa penting sebenarnya meskipun jabatan politis?
Seberapa penting sih sebenarnya kepala daerah, menteri itu untuk tidak mengumbar aurat politik mereka gitu?
Pilihan politik mereka seberapa penting sebenarnya?
Ya, kekhawatirannya kan sebetulnya adalah soal kemudian.
Kepala daerah itu kan kemudian pejabat yang kemudian menjadi pembina pegawai negeri sipil di daerah.
Nah, kemudian karena dia menjadi pembina ASN di daerah dan jumlahnya itu banyak sekali.
Dikhawatirkan kan kemudian pilihan dari kepala daerah itu akan kemudian ditularkan dengan berbagai cara kepada ASN yang ada di daerah.
Itu kan kekhawatirannya sebetulnya.
Dan di beberapa pilkada itu terjadi.
Tidak bisa dipungkiri juga bahwa kemudian ada mobilisasi ASN terkait dengan pilihan kepala daerah tertentu.
Khususnya petahana ya.
Kepala daerah petahana dalam pengalaman pilkada itu terjadi.
Artinya berpotensi juga dong di pilpres?
Sama, potensinya sama, Mas.
Keterlibatan ASN dalam konteks pemilu itu merupakan salah satu kerawanan yang harus diwaspadai.
Kita tidak bisa menutup mata soal itu.
Nah, makanya sekarang menurut saya sekarang ada komisi ASN, ada Bawaslu.
Maksimalkanlah perannya masing-masing.
Sejauh ini menurut Anda?
Menurut saya belum maksimal.
Misalnya soal beberapa laporan laporan pelanggaran yang kemudian diduga merupakan sebagai sebuah pelanggaran pemilu itu.
Proses penyelesaiannya.
Orang kan jadi bertanya tanya sebetulnya proses penyelesaian dugaan pelanggaran itu seperti apa?
Kalau memang tidak terbukti kan harus dijelaskan.
Unsur larangan mana yang tidak terbukti.
Agar kemudian masyarakat mendapatkan pendidikan politik juga.
Oh, berarti ini yang tidak terbukti, ini yang Tidak kemudian.
Kemudian hilang.
Tidak kemudian hilang menguap, orang bertanya-tanya laporan kemarin seperti apa.
Mas Sud bertanya-tanya nih Mas Sud.
Iya, sampai sekarang.
Makanya menurut saya Komisi ASN, ada Bawaslu, kemudian juga ada Badan Kepegawaian dan lain-lain.
Itu harus memainkan perannya secara maksimal.
Demokrasi kita ini kan berdemokrasi berlandaskan akan hukum.
Tidak kemudian semuanya bisa melakukan apa saja yang mereka mau.
Inilah kemudian yang menjadi pembelajaran kita dalam konteks pemilu ini.
Terakhir masing-masing ke Mas Ud dan juga Mas Jerry. Saya ingin ke Mas Ud dulu.
Ke depan apa yang ini Pilpres tinggal satu bulan lagi ini Mas Ud.
Apa yang menjadi concern teman teman BPN soal netralitas ASN begitu ya?
Atau upaya-upaya penggiringan opini tadi dimaksudkan oleh maksud.
Apa yang menjadi concern utamanya?
Ke depan? Ya, saya kira masyarakat sekarang sudah cerdas lah.
Termasuk ASN saya kira tidak mudah juga diprovokasi oleh atasannya.
Saya kira sekarang independensi pemilih itu sangat kuat.
Saya yakin itu.
Artinya tinggal persoalannya kan kita menjadikan ini sebagai pembelajaran politik bagi masyarakat.
Artinya keseriusan kita untuk membenahi negara ini gitu.
Artinya kan terlihat bagaimana orang yang mau serius atau ya cuma sekedar berselancar dengan undang-undang gitu.
Nah, saya kira ke depan saya soal hukum-hukum tadi saya hopeless lah.
Artinya ini bakal.
Bakal menguap lagi seperti biasa.
Kita serahkan ke masyarakat menilai ini sebetulnya seperti apa gitu.
Artinya masyarakat bisa merasakan sendiri.
Bagaimana keadilan itu ditegakkan, bagaimana keberpihakan.
Saya kira yang bisa kita lakukan seperti itu sekarang.
Diserahkan kepada independensi pemilih, begitu maksudnya?
Ya, saya kira masyarakat sekarang sudah cukup independen dan cerdas di dalam menentukan pilihan.
Ada meskipun tadi sudah hopeless, ada apa namanya follow up mungkin ke Bawaslu atau masukan-masukan lain mungkin ke KPU?
Salah satunya memindahkan kotak ke kotak. Habis sedikit.
Menguji ini apa namanya karena beranggapan bahwa mungkin TNI lebih netral begitu.
Ya, kita berharap seperti itu.
Artinya kan kita berharap masih ada institusi yang memang bisa kita yakini.
Oke baik, Mas Jerry, terakhir ke Mas Jerry. Tadi Mas Fadli katakan potensinya ada ke Pilpres.
Belajar dari pilkada, apalagi di petahana. Bagaimana TKN ini sejauh mana komitmennya tidak menggunakan fasilitas-fasilitas dalam tanda kutip itu?
Untuk menggiring opini ASN dengan insentif politik yang tadi sudah kita bahas.
Kalau saya berprinsip begini, ya kami di TKN tentu ini kan Indonesia negara demokrasi yang berdasarkan atas hukum.
Sepakat tadi yang Bang Fadli bilang. Artinya ya kita jangan berprasangka negatif, jangan berprasangka yang buruk.
Bahwa dikit-dikit oh ini memanfaatkan jabatan, ya, memanfaatkan politisasi atau sebagainya.
Kita serahkan saja kepada proses, apalagi ada Bawaslu.
Nah, Bawaslu ini perlu saya tekankan, ini adalah institusi yang independen, bukan dari parpol.
Artinya mereka ini melaksanakan tugas secara profesional.
Dan kami yakin selama apa pun itu tidak sesuai dengan tidak memenuhi bukti dan juga tidak ada pelanggaran.
Saya pikir ya memang harus diteruskan juga kepada masyarakat bahwa memang tidak ada yang dilanggar.
Apalagi tadi sudah disebutkan bahwa ada kategori kategorinya, parameternya, indikatornya apa saja ketika seorang pejabat publik.
Atau seorang politisi atau seorang kepala daerah itu bisa memenuhi unsur pelanggaran.
Nah, seperti yang kita ketahui bersama, selama ini kan tidak memenuhi itu.
Dilaksanakan pada saat hari cuti, yang tidak menggunakan fasilitas negara dan seterusnya.
Artinya kita hanya harus konsisten, konsisten dengan peraturan.
Jangan hanya karena misalnya ya kubu penantang itu tidak suka dengan keunggulan yang selama ini sudah kami miliki.
Lalu seperti mencari cari kesalahan, oke ini karena menggunakan fasilitas negara, kebetulan itu kebanyakan didukung oleh kepala daerah.
Ini harus konsisten dong ketika kita didukung oleh banyak pihak, oleh banyak politisi kebetulan yang memang adalah pendukung kami.
Lalu kan kami kan juga harus bersikap secara objektif bahwa mereka itu adalah bagian dari masyarakat yang memang ingin menentukan kemerdekaan.
Tidak mencari-cari peluang begitu?
Saya pikir tidak.
Pikir tidak ya. Karena begini. Nah, ini juga ingin saya sampaikan bahwa ketika ada misalnya ASN-ASN yang dikumpulkan, pertama kan harus lihat konteksnya apa.
Ketika mereka memang harus menginformasikan sesuatu kepada masyarakat dalam hal tugas, saya pikir justru itu adalah hal yang memang sepantasnya dilakukan.
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Mendagri kan, mereka tidak bisa diam-diam saja.
Asn itu kan adalah birokrasi negara yang memang harus melaksanakan tugas sehari harinya sebagai aparatur negara.
Mereka harus menjelaskan justru, oh tugas kami adalah A, B, C, D.
Ketika mereka diam justru mereka salah.
Justru ketika ada keberhasilan pemerintah contohnya, yang mungkin menjadi polemik atau mungkin sering juga dikritisi oleh banyak pihak.
Atau mungkin oleh kubu penantang.
Ini kan juga harus kita lihat secara objektif.
Masa keberhasilan pemerintah itu tidak boleh dijelaskan?
Orang itu tugas-tugas dari negara yang harus kita harus sampaikan kepada publik justru jadi salah.
Apalagi sekarang ada undang-undang keterbukaan informasi publik.
Nah, itu yang harus masyarakat berhak memiliki rasa tahu untuk apa yang pemerintah selama ini mencapai dan sukses.
Oke baik Mas Jerry, terakhir ke Mas Fadli.
Ini supaya mengingatkan lagi.
Sampai sejauh mana ASN di Pilpres 2019 ke konteks politik agar tidak melanggar aturan dan sesuai bekerja sesuai dengan tupoksinya.
Ini.
Mudah-mudahan dilihat agar semua orang juga tercerahkan begitu. Gimana, Mas?
Ya, ASN itu tidak boleh kemudian mendemonstrasikan pilihan politik.
Bahkan berfoto, kemudian dalam tata cara berucap, berperilaku pun kan itu diatur.
Foto jari jempol gitu atau salam.
Karena memang itu konsekuensi logis ketika dia memilih profesi sebagai ASN.
Kalau tidak mau dibatasi seperti itu ya jangan jadi ASN.
Kan seperti sesederhana itu saja.
Nah, makanya dampaknya juga tidak akan baik.
Baik terhadap proses demokrasi kita.
baik terhadap proses politik kita
baik terhadap juga asn itu sendiri
Karena itu akan menjadi sebuah hal yang akan berujung kepada sanksi.
Baik itu sanksi disiplin maupun sanksi-sanksi yang lainnya dalam konteks tugas dan fungsinya sebagai ASN.
Nah, makanya menurut saya lebih baik memang ASN melaksanakan saja tugas, fungsi dan kewenangannya dalam melakukan pelayanan publik.
Kalau soal pilihan politik kan ASN juga bebas.
Menentukan pilihannya di bilik suara.
Tapi karena memiliki profesi sebagai ASN yang kemudian harus netral.
Jauh dari sakwasangka semua orang.
Dia tidak boleh kemudian menunjukkan preferensi politiknya di ruang ruang terbuka.
Baik, simpan dalam hati dan eksekusi nanti di Bilik suara.
Baik, terima kasih banyak Mas Fadli, Mas Terima kasih.
Mas Jerry, terima kasih untuk diskusi yang cukup menarik malam hari ini.
Dan usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi lain di antaranya memperingati Hari Alam Liar Sedunia.
Kembali kita mengetuk kesadaran bangsa ini bahwa perdagangan ilegal.
Satwa yang dilindungi di tanah air masih marak terjadi.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.